Peradaban maritim Indonesia menyimpan kisah sejarah kejayaan Nusantara.
Sejak dulu kala, negeri kita dikenal dengan berbagai kekayaan sumber daya alam yang menjadi incaran banyak negara.
Indonesia pun berperan penting sebagai gerbang pelayaran strategis dalam jalur perdagangan dunia.
Bangkit dan jayalah negeri bahari untuk Indonesia Maju.